Terima kasih Anda masih menyaksikan Reportase Jawa Timur.
Puluhan warga di Banyuwangi mendadak tidak sadarkan diri dan mengalami kesurupan.
Selain berlari secara liar, warga yang kesurupan juga mencari kubangan lumpur layaknya kerbau jadi-jadian.
Mereka yang kesurupan ini adalah warga yang tengah mengikuti ritual Keboan Alian. Satu persatu warga desa Alian Rogojampi Banyuwangi ini mendadak kesurupan. Mereka bertingkah polah layaknya kerbau dengan berlarian ke segala arah untuk
Kubangan lumpur. Begitu menemukan kubangan lumpur, mereka pun berebut menceburkan diri ke kubangan. Untuk keselamatan warga yang kesurupan, setiap warga yang kesurupan harus didampingi 2 hingga 4.
Anggota keluarganya. Tugas mereka adalah menyiramkan air ke warga kesurupan.
Agar lumpur tidak lagi menutupi muka mereka sehingga bisa bernafas kembali.
Tidak jarang warga yang kesurupan ini mengajak ratusan desa warga lainnya ikut berjoget mengiringi alunan musik khas Banyuwangi.
Puluhan warga yang mengalami kesurupan Minggu pagi ini adalah warga yang mengikuti ritual kebuan.
Yaitu ritual untuk tolak bala dan keselamatan.
Ritual ini selalu digelar warga desa Alian Rogojampi, Banyuwangi.
Setiap bulan Suro dalam penanggalan Jawa.
Kebuan sendiri berarti kerbau.
Adat, kebo-keboan. Kalau tujuannya apa, Pak? Apa? Tujuannya apa? Tujuannya biar selamat pertaniannya semua. Ya orangnya gitu. Ini biasanya setiap bulan apa, Pak? Bulan Suro. Setelah acara
Di balai desa selesai, warga dari tujuh.
Dusun yang kesurupan akan pulang ke dusun masing-masing.
Dengan diarak oleh warga lainnya.
Sepanjang jalan, warga yang kesurupan akan menebar benih padi yang kemudian diperebutkan warga.
Setelah sampai di dusun masing-masing, warga yang kesurupan biasanya akan sadar dengan kondisi lemas.
Bahkan pingsan karena kelelahan menjalani seluruh ritual keboan.